Halo, selamat malam. Sandiaga Uno menghadapi jalan berliku menuju gelanggang di tengah elit Gerindra yang menentang.
Menyatakan siap maju Pilpres 2024 berkali-kali, tetap saja restu partai harus dikantongi.
Jalan terjal di depan mata bila Sandi hendak maju dari Gerindra karena sang Ketua Umum Prabowo Subianto sudah ketuk palu untuk diusung sebagai kandidat calon presiden dari partai.
Apakah mungkin Prabowo Subianto merelakan setengah sobekan tikes nyapres kepada Sandiaga Uno? Atau lebih baik Sandi keluar saja demi Pilpres 2024 di depan mata?
Inilah spesial hot seat Jalan Politik Sandiaga Uno.
Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Lagi-lagi angkat bicara tentang kesiapannya maju dalam Pilpres 2024 nanti.
Sandiaga menyebutkan dirinya siap maju jika diberi amanah partainya, Gerindra.
Dirinya juga terkesan dengan konsep Presiden Joko Widodo di tahun politik yang memiliki konsep bertanding untuk bersanding.
Talenta-talenta terbaik bangsa akan menyampaikan gagasannya yang nantinya bisa dipilih oleh partai politik.
Hal itu diungkapkannya saat mengisi seminar dan peluncuran bukunya yang berjudul
Inspirasi Jelajah Perjalanan Sandiaga Uno di kampus Universitas Surabaya pada pekan lalu.
Sandi yang masuk dalam bursa sendiri? Saya siap, saya nyatakan nanti partai politik akan menentukan, tapi saya sudah menyampaikan kesiapan.
Dan itu sudah kami buktikan dengan pencapaian dari pariwisata dan ekonomi kreatif.
Namun ini butuh tentunya kita berikan penghormatan dan kita berikan ruang agar partai politik menentukan pilihan nanti di bulan Oktober tahun 2023. Ini siap capres atau cawapres, Pak Sandi?
Kita tidak boleh mematok-matok, kita sampaikan itu prerogatif dari partai politik. Partai politik yang akan.
Kita tentunya harus menyiapkan, tapi partai politik nanti menentukan.
Saya selalu berkoordinasi dengan para partai politik, termasuk partai politik.
Mana saya bernaung, Gerindra.
Sinyal kesiapan Sandiaga Uno untuk maju di Pilpres 2024 sebelumnya disampaikan pada 31 Agustus silam.
Usai bertemu sejumlah tokoh Partai Persatuan Pembangunan atau P3, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Politikus Gerindra itu menyatakan siap berlaga di Pilpres 2024.
Sinyal kesiapan Sandiaga Uno ditanggapi Ketua Harian DPP Gerindra Sufmi Dasko Ahmad pada 5 September silam.
Pada saat itu, Dasco telah meminta penjelasan kepada Sandiaga Uno terkait Sandi yang hendak maju di Pilpres 2024.
Dasko kembali mengingatkan soal hasil Rapimnas Gerindra yang mengusung Prabowo Subianto sebagai kandidat presiden dari Gerindra.
Kalau untuk yang terakhir-terakhir Pak Prabowo dan Pak Sandi belum pernah ketemu.
Tapi komunikasi-komunikasi itu juga tetap ada.
Seperti kemarin, yaitu Pak Sandi juga ada komunikasi dengan saya terakhir menjelaskan beberapa hal tentang langkah-langkah yang kemarin akhirnya rame di media.
Ya, tetapi juga apa pun itu ya kita akan lihat nanti.
Dan juga Gerindra tetap berpatokan bahwa pencapresan Pak Prabowo sudah final.
Isu pencapresan Sandiaga Uno itu pun mendapatkan reaksi keras dari Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra Desmond Junaidi Mahesa.
Desmond menyindir keanggotaan Sandi yang mungkin sudah tidak punya kartu anggota Partai Gerindra lagi karena sudah dimakan tikus.
Sehingga mau saja dicalonkan oleh
Bahkan Desmond mengaku senang kalau Sandi keluar dari Gerindra, sehingga tidak merugikan partai.
Meski mendapatkan penentangan dari elit Gerindra, Sandiaga Uno tampaknya sudah memantapkan diri untuk maju dalam kontestasi Pilpres 2024.
Sandi mengungkapkan dirinya sudah punya pengalaman diminta mundur oleh Partai Gerindra.
Dia bercerita pengalamannya.
Di tahun 2019 yang diminta untuk meninggalkan jabatan sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Untuk maju sebagai calon wakil presiden mendampingi Prabowo Subianto.
Lantas, sudah siapkah Sandi kali ini?
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan terima kasih Anda masih menyaksikan.
Untuk menganalisis hasil survei elektabilitas seorang Sandiaga Uno.
Sebagai calon presiden dan juga calon wakil presiden pada kontestasi pemilu 2024.
Bagaimana sosok Sandiaga Uno dalam beragam survei yang dipotret dari beberapa lembaga.
Saya akan tunjukkan kepada Anda yang pertama dari Indikator Politik Indonesia.
Ini surveinya periode 30 Oktober sampai 5 November 2022 untuk elektabilitas.
Calon presiden kita lihat ada di posisi berapa.
Posisi pertama tetap Ganjar Pranowo, kemudian Anies Baswedan, Prabowo Subianto, Ridwan Kamil, Agus Harimurti Yudhoyono.
Sandiaga Uno di calon wakil presiden versinya Indikator Politik Indonesia masih periode yang sama.
Oktober sampai 5 November 2000.
Jadi Sandiaga Uno di posisi ketiga untuk
Sisanya ada Erick Thohir, Kofifa Indar Parawansa, Andika Perkasa, Puan Maharani, Tri Rismaharini, Susi Pujiastuti, dan juga Mahfud MD.
Ini periode 30 Oktober sampai 5 November.
Bagaimana dengan lembaga survei lain yang di sekitar bulan November ke Desember?
Ada surveinya Poltracking Indonesia periode 21 sampai 27 November 2000.
Berapa Sandiaga Uno?
Posisinya di bulan November kita lihat Sandiaga Uno ternyata turun.
Di posisi pertama tetap Ganjar Pranowo.
Kemudian yang kedua adalah Anies Baswedan, Prabowo Subianto, Puan Maharani, Ridwan Kamil, Erick Thohir, Kofifa Indar Parawansa, Agus Harimurti Yudhoyono.
agus harimurti yudhoyono
Ada juga Mohaimin Iskandar.
Itu di bulan November, 21 sampai 27 November.
Bagaimana dengan elektabilitas Sandiaga Uno di bulan November versinya Poltracking?
Untuk posisi calon wakil presiden, apakah ada peningkatan ataupun penurunan? Kita lihat bersama di sini.
Kalau tadi Pak Sandi di surveinya Indikator posisi 3.
Sekarang Pak Sandi di posisi 4.
Tapi posisi 1 dan 2-nya tidak berubah ya, Ridwan Kamil, Agus Harimurti Yudhoyono. Oke.
Ada juga Mohaimin Iskandar, Puan Maharani, Mahfud MD, Andika Perkasa, Erlangga Hartarto,
Tidak tahu atau tidak jawab alias undecided voters.
Kita lihat lembaga lain.
Lembaga ketiga yang kita rangkum, yang kita potret adalah Carta Politika.
Hasil surveinya baru dirilis kemarin 8 sampai 16 Desember.
Carta Politika untuk elektabilitas calon presiden.
Yang pertama Ganjar Pranowo, Anies Baswedan, Prabowo Subianto, Ridwan Kamil, Agus Harimurti Yudhoyono, Sandiaga Uno.
2% itu untuk surveinya calon presiden.
Bagaimana dengan survei di calon wakil presiden?
Versinya Carta Politika, kita lihat bersama periode 8 sampai 16 Desember.
Erick Thohir, kemudian ada Khofifah Indar Parawansa, Muhaimin Iskandar, Andika Perkasa, Puan Maharani, Basuki Cahayapurnama, Airlangga Hartarto, dan Susi Pujiastuti.
Kalau kita bisa lihat.
17%. Itu yang terpotret dari tiga lembaga survei yang kami tampilkan tadi.
Tren elektoralnya meningkat atau menurun?
Kita lihat sumbernya adalah lembaga survei Carta Politika, tren elektabilitas Sandiaga Uno sebagai calon wakil presiden.
Kita lihat di bulan Desember 2020.
Oke, itu tadi hasil survei tren elektabilitas dari seorang Sandiaga Uno untuk posisi capres dan juga cawapres.
Apakah kemudian modal elektabilitas ini cukup bagi seorang Sandiaga Uno maju dalam kontestasi Pilpres 2024 nanti?
Kita tidak tahu.
Malam ini kita langsung mengundang Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia,
Sekaligus politikus Partai Gerindra yang sudah hadir di studio Political Show pada malam hari ini.
Salahuddin Uno.
Terima kasih sudah hadir.
Kita nanti akan menjawab dan juga bertanya beberapa hal, poin-poin penting soal nasib Anda di pemilu 2024.
Sudah siap, Pak, untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan yang sudah kita siapkan?
Setelah ini kita akan sama-sama men-challenge ataupun bertanya tentang
Ke mana arah politik Sandiaga Uno akan berlabuh di Pilpres 2024?
Tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif sekaligus politisi Gerindra Sandiaga Uno mengaku siap maju dalam kontestasi Pilpres 2024.
Padahal Rapimnas Partai Gerindra telah memutuskan Prabowo Subianto sebagai calon presiden tunggal yang akan diusung.
Kesiapan maju gelanggang pemilu memicu pertanyaan ke mana jalan politik Sandiaga Uno akan berlabuh di Pilpres 2024.
Malam ini kita akan langsung membahasnya dengan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif sekaligus politikus Partai Gerindra, Sandiaga.
Salahuddin Uno. Selamat malam.
Malam, Mbak Nana.
Oke, sebelum saya langsung bertanya, kita harus sapa dulu teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Pancasila.
Yang memang sebagai bentuk wujud keterlibatan dari teman-teman pemilih muda pada pemilu 2024 yang jumlahnya sekitar 60%.
CNN Indonesia Political Show selalu mengundang teman-teman Badan Eksekutif Mahasiswa untuk turut bergabung.
Mengikuti dialog secara virtual dan nanti mereka bisa bertanya ataupun mengungkapkan pendapatnya, mengkritik juga bisa.
Terhadap topik ataupun narasumber yang kita hadirkan pada malam hari ini.
Selamat malam teman-teman, terima kasih.
Nanti mungkin bisa tanya dan juga menyatakan pendapatnya itu dari senyum-senyum kayaknya ngefans sama Pak Sandi.
Nanti pertanyaannya yang paling sulit.
Kita bisa mulai, Pak.
Pak Sandi, Anda berkali-kali menyampaikan secara terbuka bahwa Anda siap maju dalam kontestasi Pilpres sebagai capres ataupun sebagai cawapres.
Kenapa Pak Sandi sudah mau mulai terbuka menyampaikan itu ke publik?
Pengalaman saat kontestasi 2017 di level daerah dan di dua ribu.
Di mana saat itu kan prosesnya sangat cepat.
Dan kesiapan kita ini harus diuji.
Karena misalnya keputusan untuk 2019 di bawah saat itu saya masih bertugas di pemerintah Provinsi DKI.
Sebagai wakil gubernur, tiba-tiba mendapat panggilan dan harus mendampingi Pak Prabowo pada saat itu.
Dan kalau saya flashback bahwa apakah saya waktu itu siap, ya tentu pada saat itu kan belum terlalu siap.
Nah, oleh karena itu pertanyaannya kita harus menyiapkan diri.
Siapa pun nanti yang akan ditunjuk oleh partai politik atau gabungan partai politik, dia harus menyiapkan diri.
Harus menyiapkan apa pemikiran dan gagasannya kepada bangsa ini.
Khususnya mengenai keberlanjutan pembangunan, mengenai isu ekonomi, apalagi ada geopolitik, lapangan pekerjaan, bagaimana isu inflasi yang baru kita bisa atasi.
Bagaimana harga bahan bahan pokok untuk para mahasiswa BEM Universitas Pancasila, bagaimana dengan biaya kuliah mereka, biaya kesehatan, dan lain sebagainya.
Ini yang platform yang mesti disiapkan.
Karena kalau kita tidak siap.
Kita jawabnya, oh saya sih nggak siap.
Ini tidak menunjukkan keseriusan untuk berkontribusi buat bangsa dan negara.
Jadi Bapak serius dong?
Karena Bapak 15 kali loh bicara siap maju dalam kontestasi Pilpres.
Sekitar di atas mungkin 10 kali ya.
kalau kita lihat kita recap itu udah lima belas kali
Saya beberapa kali saya ditanya, saya sudah menyampaikan berkali-kali bahwa kita harus menyiapkan diri.
Dan kita harus menyampaikan kepada publik kesiapan kita.
Karena di posisi.
Untuk berjuang membangun Indonesia, kita nggak boleh setengah-setengah.
Kita harus memberikan kontribusi kita secara all out.
Kesiapan maju kontestasi pilpres itu karena penasaran karena gagal di 2019.
Saya nggak melihat itu sebagai suatu kegagalan.
Tapi setiap kegagalan itu adalah anak tangga untuk mencapai kesuksesan.
Saat saya membangun usaha kan saya mulainya juga kalau boleh dibilang gagal.
Saya di PHK.
Akhirnya saya membangun usaha, jatuh bangun berkali-kali.
Saya selalu percaya bahwa jika kita gagal dan menyikapi itu dengan positif.
Ini justru akan menjadi anak tangga kita untuk mencapai kesuksesan yang tertunda.
Nah, di 2019 ini kan sebuah event politik yang luar biasa.
Dan saya sangat bersyukur Bapak Presiden, Pak Jokowi memiliki kenegarawanan.
Yang luar biasa.
Secara beliau berbesar hati mengundang Pak Prabowo dan saya ke dalam pemerintahan.
Yang pada saat itu di 2019 kontestasi tidak akan pernah terpikirkan.
Namun seiring dengan perjalanan waktu, Pak Prabowo bergabung.
Setelah saya meminta mungkin satu tahun lebih saya menata usaha saya kembali.
Akhirnya saya diminta bergabung di tengah-tengah COVID di portfolio pariwisata ekonomi kreatif.
Yang betul-betul saat itu menghadapi tantangan.
Nah, ini juga kita jalani dan setelah 2 tahun ya sama-sama kita bersyukur kita bisa mengatasi pandemi.
Kita berjuang membangkitkan ekonomi dan Indonesia dipandang sebagai negara yang berhasil mengatasi pandemi.
Dan berhasil memulihkan ekonominya.
Oke, tapi kesiapan Anda maju kontestasi pilpres yang Anda sampaikan lebih dari 15 kali itu seperti memicu keresahan, Pak.
Di internal Partai Gerindra. Anda menyadari itu nggak?
Ya, saya sudah beberapa kali memberikan penjelasan.
Karena kan waktu Rapimnas juga saya diundang, saya datang.
Dan tentunya sebagai kader yang loyal, saya menyampaikan bahwa saya tegak lurus pada apa yang nanti diputuskan oleh Pak Prabowo.
Dan keputusan itu tentunya akan diambil di saat-saat nanti sudah ditetapkan.
Dan akan dibawa ke KPU. Pengalaman saya memang seperti itu.
Sampai nanti ke KPU itulah yang final.
Jadi selama tentunya kita menunggu keputusan final itu, tentunya kita memberikan penguatan.
Dan saya ini kalau dilihat pengalaman saya di Gerindra ya, walaupun belum terlalu lama.
Saya baru 7 tahun bergabung bersama Partai Gerindra.
Saya diminta mundur waktu capres, saya mundur.
Bukan hanya sebagai wakil gubernur DKI, tapi saya mundur sebagai pengurus di Partai Gerindra.
Saya diminta bergabung kembali.
Saya bergabung kembali dan semua keputusan dari Pak Prabowo sebagai pimpinan tertinggi selalu saya patuhi.
Jadi Anda merasa masih punya peluang sampai nanti pendaftaran di KPU?
Peluang bisa dicalonkan sebagai capres dari Gerindra?
Memiliki kekuasaan itu adalah partai politik dan gabungan partai politik.
Mereka akan menentukan.
Dan pada saat itu siapa pun yang akan ditunjuk harus siap.
Siap untuk ditunjuk, siap untuk seandainya tidak ditunjuk.
Jadi apa pun yang nanti akan diputuskan sebagai seorang kader partai politik, kita harus siap untuk menjalankan amanahnya.
Oke, tapi kan ini memunculkan bagaimana ya, tidak satu komando begitu.

Karena kan Rapimnas Partai Gerindra sudah memutuskan satu nama, yaitu Prabowo Subianto sebagai calon presiden.
Kemudian tiba-tiba ada seorang kader lainnya yang bicara siap juga sebagai capres ataupun cawapres.
Kan pertanyaannya itu.
Saya yang minggu lalu misalnya.
Saya ditanya di Pamekasan.
Ini kader yang sangat militan.
Kebetulan kepala desa.
Dengan logat bahasa Maduranya sampaikan kami berjuang buat Prabowo Sandi.
Kami kecewa Prabowo Sandi meninggalkan kita.
Sekarang kalau gimana kalau Pak Sandi kita minta lagi untuk 2024 maju.
Oh, kami nggak siap.
Kita harus bilang siap.
Kita akan berjuang untuk masyarakat membangkitkan perekonomian mereka.
Mereka harus kita rangkul.
Kita harus tangkap aspirasinya.
Dan kita harus tentunya memberikan keyakinan kepada mereka bahwa pemerintah itu hadir.
Dan proses kontestasi demokrasi itu bukan yang mempolarisasi, saling jatuh menjatuhkan.
Tapi kita harus memberikan suatu kontestasi demokrasi yang tentunya bisa memberikan keberlanjutan daripada pembangunan ini.
Dan jika ya saya berulang kali sudah menjelaskan bahwa.
Akhirnya toh keputusannya Pak Prabowo.
Kalau Pak Prabowo memutuskan.
A, ya kita semua ikut keputusan itu.
Dan keputusan itu akan tentunya diambil pada saat nanti gabungan partai politik.
Akhirnya setelah melalui proses, tahapan, pengkajian, pertimbangan.
Semua akan mengambil keputusan itu.
Dan apa pun yang akan diputuskan tentunya kita akan patuh.
Oke, apa pun yang diputuskan akan patuh.
Tapi ini di sisi lain Sekjen Partai Gerindra, orang nomor dua yang terkuat di partai mengatakan bahwa.
Hanya ada satu capres Gerindra namanya Prabowo Subianto.
Kalau di luar mengaku ngaku sebagai capres itu ilegal.
Anda merasa itu ditujukan untuk Anda nggak?
Karena apalagi dari Sekjen Muzani, saya sangat menghormati beliau.
Kalau umroh suka bareng sama saya.
Karena saya nggak pernah bilang saya ini ditanya siap nggak menjadi capres Gerindra.
Kan itu bukan wewenang saya.
Gerindra itu adalah.
Pimpinannya Pak Prabowo dan sebagai ketua dewan pembina dia sebagai pengambil keputusan terakhir.
Jadi konteksnya harus kita luruskan dan menurut saya ya ini bagian daripada pendidikan politik.
Bahwa politik itu sangat dinamis, sangat cair, dan apa pun itu harus kita sikapi dengan lapang dada dan nggak usah baper gitu.
Saya nggak merasa itu ditunjukkan kepada saya.
Karena kalau saya berhubungan juga dengan beliau, sering kita ketemu acara maulid.
Ya, ketawa-ketawa, senyum-senyum, tukar pikiran.
Tapi kita di Gerindra ini arahan dari Pak Prabowo, satu teman kurang atau 1.000 teman kurang, satu musuh kebanyakan.
Jadi buat kita semua politik ini adalah untuk pertemanan.
Kita harus merangkul dan bersatu padu menghadapi kontestasi demokrasi ini.
Tapi Anda nggak ditegur sama sekali karena kabarnya sudah banyak petinggi Gerindra yang mendatangi Anda menegur untuk jangan bicara soal kesiapan menjadi capres.
Belum ada yang.
Kebetulan saya di Gerindra ini ditugaskan oleh Pak Prabowo untuk fokus di tugas saya di kementerian.
Jadi saya nggak memiliki tugas sama sekali di kegiatan Partai Gerindra.
Saya terus berkomunikasi dan saya pastikan bahwa ini politik persahabatan kok.
Ini kita demokrasi yang mudah mudahan sejuk, demokrasi santun.
Jadi apa yang saya sampaikan, saya tidak akan pernah masuk ke dalam ranah yang memang bukan menjadi domain saya.
Karena domain ini adalah domainnya partai politik dan di situ baik itu Partai Gerindra maupun partai lain ya berhak untuk mempertimbangkan.
Mengkaji dan mengambil keputusan di saatnya nanti.
Partai lain berhak untuk mempertimbangkan, termasuk mempertimbangkan Anda sebagai calon presiden ataupun calon wakil presiden.
Menurut Anda itu melanggar adab etika politik nggak, Pak Sandi?
Tentunya politik ada fatsun tersendiri dan pembangunan pembicaraan koalisi itu pasti akan terus cair, berdinamika.
Saya pernah mengalaminya saat ada di.
saya pernah mengalaminya saat ada di level dua

Jadi itu para sahabat-sahabat pimpinan partai politik, elit partai politik yang akan menentukan.
Dan etika tentunya adab harus dijaga dan kita selalu santun menyampaikan bahwa jika dipertimbangkan tentunya nanti tentu akan dikonsultasikan.
Dan keputusan akhir itu menjadi.

Pak Prabowo itu mentor saya, Pak Prabowo itu yang mengajak saya masuk di pelayanan publik, Pak Prabowo itu yang menjadi guru saya dan saya.
Sebetulnya nggak akan pernah ada di partai politik kalau tidak di.
Diajak oleh beliau.
Beliau yang meminta saya juga mundur dari Gerindra saat Pilpres 2019.
Dan waktu itu dia bilang supaya partai-partai semua yang lain memiliki sandi.
Dan setelah kontestasi selesai, MK diketok, beliau bergabung dengan pemerintahan.
Saya diajak lagi untuk bergabung dan.
Karena memang saya dulu berjuang untuk beliau di 2014 sebagai jubir capres Pak Prabowo.
Waktu itu berpasangan dengan Prabowo Hatta sampai di 2000.
Di 2017 juga saya mengikuti arahan beliau. Jadi saya tegak lurus kepada beliau.
Dan jika beliau sudah memutuskan dan memberikan arahan, tentunya akan saya patuhi.
Oke, berarti Anda.
Anda siap untuk tidak dicalonkan?
Harus siap, dan itu adalah konsekuensi dari ada di level perpolitikan tingkat nasional.
Kita harus berkontribusinya tuh kepada NKRI.
Dan seandainya mekanisme dari gabungan partai tidak menunjuk, tidak mencalonkan.
Tentunya tetap kita harus terus berkontribusi kepada bangsa dan negara.
Oke, tapi kalau ada godaan dari partai lain?
Ini kan keputusannya ada di partai politik.
Jika seandainya sudah difinalkan, dan itu akan saya konsultasikan dengan Pak Prabowo tentunya sebagai pimpinan saya.
Oke, akan dikonsultasikan dengan Pak Prabowo, artinya Anda membuka peluang.
Kalau misalnya ada tawaran dari partai lain untuk mengusung Anda, tapi tidak dari Gerindra.
Pak Prabowo itu selalu menyampaikan ke saya bahwa kepentingan NKRI itu adalah kepentingan tertinggi.
Dan seandainya demi berjuang persatuan dan kesatuan.
Demi menawarkan kontribusi terbaik, kita tentunya harus duduk bersama untuk memutuskan.
Seperti bergabung dengan pemerintahan.
Dulu tidak pernah terpikirkan, tapi begitu ada tawaran dari Bapak Presiden, kita duduk berdua.
Dan pada saat itu kepentingan NKRI membangun bersama-sama.
Menyatukan yang mungkin pernah terserak untuk bisa berkolaborasi membangun negeri.
Ya, semuanya harus dibuka.
Opsi untuk itu.
Duduk bersama dengan Pak Prabowo pada saat sama-sama ingin masuk ke dalam pemerintahnya Pak Jokowi.
Kapan terakhir kali duduk bersama dengan Pak Prabowo untuk membicarakan soal peluang pilpres ini?
Ya, tentunya saya rutin bertemu beliau dan setiap bertemu beliau kita bicara bukan hanya politik.
Kita bicara mengenai isu yang dihadapi berbangsa, bernegara.
Kadang-kadang kita bicara mengenai pertahanan, kita bicara mengenai ekonomi, kadang-kadang bicara pariwisata.
Beliau suka sekali satu destinasi super prioritas kita yang lagi kita kembangkan di Sulawesi Utara di Likupang.
Dan justru jarang kita bicara mengenai politik, terutama 2000.
Tapi saya selalu bilang sama beliau, Pak, saya selalu berkeliling, bertemu, menangkap aspirasi masyarakat.
Dan.
Mereka menyampaikan.
Tentang keinginannya untuk bahwa kita terus berjuang untuk para pendukung Pak Prabowo.
Dan saya sampaikan juga bahwa walaupun di tengah-tengah pandemi.
Antusiasme masyarakat untuk sama sama kita untuk mengatasi situasi ekonomi ini terus terlihat.
Dan masukan itu yang selalu saya berikan kepada Pak Prabowo.
Dan beliau mengapresiasi.
Dan menurut saya kita harus tentunya memberikan berita apa adanya kepada beliau.
Bahwa ini yang terjadi di tengah-tengah masyarakat.
Dan beliau tentunya selain sebagai tugasnya di Menteri Pertahanan adalah pimpinan dari pimpinan saya di partai.
Di mana saya bergabung.
Oke, rutin berkomunikasi. Kapan terakhir berkomunikasi secara intensif?
Bukan di acara kementerian, bukan di acara kenegaraan.
Tapi benar benar bicara berdua soal peluang Anda maju kontestasi Pilpres.
Kita rutin bertemu mungkin tiap 2 atau 3 bulan.
Jadi baru beberapa waktu yang lalu kita juga sudah bertemu.
Dan pertemuannya selalu bersahabat.
Dan apa yang disampaikan rasanya kurang gitu waktu sama beliau.
Karena beliau juga sibuk.
Keputusan yang beliau ambil adalah yang terbaik buat bangsa dan negara.
Beliau adalah negarawan sejati dan saya sangat hormati beliau.
Saya melihat keputusan apa pun yang beliau ambil selama ini itu.
Untuk kepentingan bangsa dan negara.
Yang Pak Sandi tadi katakan, yang tadi Pak Sandi sampaikan.
Bahwa rutin bertemu, tapi informasi lain yang kami dapatkan.
Pak Prabowo belum mau bertemu dengan Anda untuk bicara soal pilpres.
Jadi Anda sudah beberapa kali minta waktu untuk bertemu.
Tapi Pak Prabowo belum mau untuk bertemu sampai detik ini.
Jadi ada dua informasi yang berbeda yang kami terima.
Ya, mungkin kalau spesifik mengenai bicara mengenai pilpres.
Ya nggak pernah kita bicarakan karena pilpresnya sendiri.
Baru keputusannya baru Oktober, kita harus beri ruang.
Tapi kalau untuk saling memberikan update, memberikan pandangan kita tentang.
Itu selalu rutin bertemu.
Dan memang nggak pernah diagendakan, yuk kita ngomong mengenai pilpres.
Itu bukan ranah saya, itu domain beliau.
Jadi saya nggak akan pernah bicara pilpres sama beliau.
Karena beliau ini yang akan menentukan.
Beliau adalah ketua dewan pembina.
Saya lancang kalau saya akan bilang, yuk.
Saya kan yang akan menentukan.
Jadi ini yang teman-teman mungkin juga harus mengerti.
Bahwa di mekanisme kami di Partai Gerindra.
Keputusan final adalah dari Pak Prabowo.
Dan itu beliau akan mengambil keputusan di saatnya nanti.
Jadi Pak Prabowo belum pernah memanggil ataupun bertanya kepada Pak Sandi.
Soal kesiapan Anda maju sebagai capres atau cawapres di Pilpres 2024.
Khusus mengenai capres dan cawapres tidak pernah.
Dan saya rasa tidak akan pernah kita akan berbicara mengenai itu.
Kita meyakini bahwa itu domain beliau 100%.
Dan itu harus kita respect, kita harus honor, kita hormati.
Dan di situ memang sebagai seorang kader harus betul-betul tahu batas.
Batasnya itu adalah batas yang nanti pimpinan partai akan memutuskan.
Sesuai dengan tugas dan fungsi saya di mana saya berada sekarang.
Tentunya saya akan tidak akan pernah mundur.
Seinci juga dari arahan yang sudah diberikan.
Dan saya berikan totalitas.
Apa yang saya sudah kontribusikan ini betul-betul demi sesuai dengan apa yang menjadi harapan beliau.
Dan tentunya.
Kita yakin, saya pribadi dan saya keluarga saya juga sangat yakin.
Karena saya banyak berdiskusi sama keluarga.
Bahwa kita yakin, hakul yakin keputusan akhir dari Pak Prabowo itu adalah untuk kepentingan bangsa dan negara.
Tapi Anda tidak merasa melangkahi ketika Pak Prabowo tidak tahu?
Tidak pernah memanggil Anda untuk mengklarifikasi kesiapan Anda maju sebagai capres cawapres.
Kemudian Anda sudah bicara ke publik 15 kali begitu atau belasan kali.
Itu bukannya bentuk melangkahi, Pak Sandi?
Saya melihatnya itu bentuk keseriusan kita untuk memberikan kontribusi kepada bangsa dan negara.
Jadi buat saya kan kalau misalnya memang akhirnya itu dianggap sebagai melangkahi.
Tentunya saya akan dipanggil, akan mungkin diberikan arahan lebih lanjut dan itu akan saya terima.
Menurut Anda Pak Prabowo tahu nggak ataupun mendengar kesiapan Anda maju sebagai capres ataupun cawapres?
Dari pertama ya, Pak Prabowo udah berkali-kali memberikan statement saat ditanya kesiapan seandainya saya ditunjuk sebagai.
Itu setelah Pilpres 2019 kalau tidak salah udah 2-3 kali, dan beliau menyampaikan beberapa komentar yang tentu jejak digitalnya bisa dicek sendiri.
Dan itu yang disampaikan kepada saya juga.
Kalau yang menyampaikan itu ketua umum saya, ketua dewan pembina saya di Partai Gerindra.
Menyampaikan itu dalam konteks beliau mendengar dan memberikan komentar.
Sementara tugas saya kan jelas bahwa satu, bangkitkan pariwisata, ekonomi kreatif.
Bagaimana buka lapangan kerja, ciptakan ekonomi kreatif yang bisa memberikan solusi.
Dan alhamdulillah tugas saya 2 tahun ini.
Bahwa pariwisata kita loncat 12 peringkat, mengungguli Malaysia, Thailand, dan Vietnam.
Ekonomi kreatif nomor 3 terbesar di dunia ini sudah saya buktikan.
Dan tapi nanti kan keputusannya di tangan gabungan partai politik.
Yang kami dengar Anda sangat percaya diri kalau Pak Prabowo pada akhirnya akan memberikan restu ke Anda.
Saya nggak pernah, semua saya serahkan kepada Yang Maha Kuasa.
Keputusan beliau adalah keputusan yang terbaik.
Dan apa pun keputusan beliau, saya akan dukung.
Dan ini yang merupakan konsekuensi sebagai seorang kader yang loyal.
Nanti kita akan mengupas lebih dalam soal peluang Anda di partai lain.
Dan juga godaan-godaan yang ditawarkan ke Anda.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, Pak Sandi.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Dan kita masih bersama dengan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia.
Ke mana arah politik seorang Sandiaga Uno akan berlabuh?
Kita akan lanjutkan lagi.
Anda ini beberapa kali muncul hadir secara terang-terangan di acaranya P3.
Ini maksudnya gimana?
Melirik P3 untuk jadi skoci atau gimana Pak?
Dan saya bukan pertama kali diundang di partai politik.
Karena kan kalau kita bertugas di eksekutif tuh mitra kita DPR RI, Komisi 10.
Ini teman-teman semua kan.
Dan mengundang kadang-kadang bicara mengenai pariwisata.
Kadang-kadang bicara mengenai ekonomi kreatif.
Terakhir di Pamekasan kita bicara mengenai desa wisata.
Dan ini bukan pertama kali saya diundang di P3.
Sudah berkali-kali sebelumnya saya pernah diundang oleh teman-teman dari partai lain juga.
Dan ya sebagai sahabat ya tentunya hadir dengan harapan kita bisa membangun silaturahim, kebersamaan.
Dan menurut saya.
Sebagai eksekutif diundang mitra di mitra kerjanya ya tentunya kita berusaha untuk hadir.
Dan setiap kali saya hadir saya mendapatkan aspirasi dari bukan hanya kader P3.
Karena yang ternyata yang hadir itu dari kepala desa.
Juga dari tokoh masyarakat, tokoh penggerak pariwisata, kelompok sadar wisata, dan lain sebagainya.
Tapi mitra kerjanya Menparekraf itu bukan hanya P3.
Tapi Anda paling sering hadir di acara P3 dibandingkan acara partai lain.
Karena paling sering mengundang mungkin.
Oke, jadi kalau ada partai lain mengundang, Anda juga akan hadir?
Saya akan penuhi undangannya.
Sebisa saya, saya akan hadir.
Dan saya tuh setiap hari mungkin ada 12 sampai 15 kegiatan.
Karena menurut saya bersilaturahim itu.
Memperluas wawasan kita.
Dan di saat ekonomi dan khususnya sektor saya pariwisata dan ekonomi kreatif ini perlu dukungan semua pihak.
Tentunya silaturahim itu ya selain memperpanjang umur juga membukakan peluang rezeki yang berlimpah.
Anda melihat peluang dicalonkan dari P3 nggak?
Itu adalah ranahnya partai politik untuk mencalonkan.
Ya, kalau P3-nya kemudian mempropos Anda untuk Pak Sandi, P3 akan mengusung Anda sebagai capres ataupun cawapres.
Anda mau nggak?
Ya tentunya itu kan butuh gabungan partai politik.
Dan nanti seandainya ada pembicaraan itu disampaikan ke saya.
Saya akan sampaikan juga bahwa saya ini kader Partai Gerindra, tentu saya harus konsultasikan dengan Pak Prabowo.
Jadi itu menurut saya fatsun yang tepat.
Seandainya ada seperti itu.
Dan keputusan Pak Prabowo seperti apa ya nanti akan saya sebagai kader yang tegak lurus akan saya patuhi.
Kalau Pak Prabowo melarang untuk tidak usah kemudian hadir di acara-acara partai lain.
Kemudian tidak perlu dicalonkan oleh partai lain.
Ya, itu kalau menjadi keputusan dan ada dalam bentuk arahan langsung dari beliau, ya harus kita ikuti arahan dari beliau.
Namun saya saat misalnya ya.
Gerindra, di mana partai saya bergabung, waktu itu calonnya itu ada 9.
Dan dikerucutkan 7, 5.
Saya yang pertama kali berinovasi waktu itu.
Partai PDI Perjuangan membuka satu proses untuk menjaring calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Pak, ini ada proses pencalonan dari partai lain.
Bulan ini PDIP, bulan depan PKB.
Itu perintah beliau.
Buka peluang silaturahim.
Seribu teman kurang, satu musuh kebanyakan.
Itu yang disampaikan Pak Prabowo.
Tapi kan ini nggak ada perintahnya Pak Prabowo juga.
Jadi berangkat dari situ kan memang proses belum dimulai.
Belum ada pendaftaran, tidak ada proses pencalonan dan lain sebagainya.
Jadi saya berkaca dari arahan beliau saat itu bahwa beliau adalah seorang negarawan.
Jadi intinya loyalitas terhadap NKRI itu jangan terbatas terhadap suatu sekat-sekat.
Tapi berikanlah yang terbaik yang kau miliki.
Dan nanti saat terakhir kan keputusannya juga di beliau.
Saat beliau mengambil keputusan, kita nggak usah berandai-andai.
Tidak usah kita berhipotesa karena memang kita juga bukan pengamat.
Tugasnya pengamat mungkin yang berhipotesa.
Saya hanya menjalankan tugas saja.
Jadi selama Pak Prabowo tidak bilang apa pun, nggak melarang ataupun nggak memerintahkan.
Pak Sandi jalan terus aja ya, usaha terus gitu Pak.
Mengalir karena politik itu juga sangat cair.
Mengalir dengan kan kita niatkan ini semua sebagai ibadah.
Niat berkontribusi kepada bangsa dan negara.
Saya ini di dunia usaha sudah dapat suatu karunia yang luar biasa.
Saya masuk politik juga beliau yang mengajak.
Saya ingat sekali kata-kata beliau bahwa ini saatnya kamu berkontribusi buat bangsa dan negara.
Di dunia usaha sudah banyak membuat terobosan.
Usaha sudah besar, sudah jadi usaha nasional.
Membuka lapangan kerja bagi 30 ribu karyawan.
Sekarang saatnya lah untuk berkontribusi.
Memberikan yang terbaik buat Bumi Pertiwi.
Jadi Anda tidak mungkin mengkhianati Prabowo Subianto?
Ya nggak mungkin lah.
Kalau beliau memang akhirnya mengambil keputusan, ya ini saya akan konsultasikan sama beliau dan.
Langkahnya tentunya harus terus berkoordinasi dengan beliau.
Oke, tetap berkoordinasi dengan Pak Prabowo.
Selain berkoordinasi dengan Pak Prabowo, kabarnya Anda sering diajak diskusi.
Diajak berkoordinasi dengan Presiden Jokowi soal peluang Anda di Pilpres 2024.
Pak Presiden ini saya kagum ya.
Jadi karena saya kenal Bapak Presiden ini saat di Solo.
Terus DKI dan sekarang menjadi pimpinan saya, menjadi atasan saya.
Beliau memanggil berkali-kali, banyak bercerita tentang strategi pemulihan pariwisata dan ekonomi kreatif.
Tapi juga bertanya sama saya pandangan-pandangan mengenai khususnya berkaitan dengan keberlanjutan demokrasi, kontestasi, dan.
Saya seperti apa, baik sebelum di kabinet sampai setelah di kabinet.
Tapi saya sangat menghargai karena beliau ini betul-betul melihat bahwa kontestasi demokrasi ini juga bukan hanya bersaing terus bermusuhan gitu, polarisasi.
Tapi konsep yang bersaing terus bersanding itu buat beliau ini.
Menurut saya ini adalah inovasi yang luar biasa.
Mungkin dunia demokrasi yang lebih matang atau lebih dewasa atau lebih tua dari Indonesia juga melihat ini belum pernah terjadi gitu.
Jadi ketemu presiden berkali-kali diajak diskusi.
Presiden masa gak pernah tanya Pak Sandi gimana elektabilitasnya tetap tinggi itu jadi cawapres.
Bapak siap nggak? Masa presiden nggak pernah nanya kayak gitu sama Pak Sandi?
Ya, beliau tentunya sebagai presiden.
Bukan pada tempatnya, apalagi saya kan saya pembantu presiden, jadi nggak pada tempatnya lah bicara.
Presiden juga bertanya kepada yang lain seperti Mbak Puan, kemudian Pak Erlangga, itu ditanyakan kepada semuanya.
Kan posisi saya kan pembantu presiden.
Justru karena pembantu presiden.
Menteri, ya pasti beliau hanya senyum senyum aja, kita harus bisa mengartikan lah kalau beliau senyum senyum seperti apa.
Tapi tugas dari beliau kan terus turun di masyarakat.
Terus pastikan solusi yang diperlukan oleh masyarakat sampai bantuan untuk desa wisata A, B.

karena beliau memang seorang pemimpin yang ada di tengah tengah masyarakat itu arahan dari beliau

UMKM, ekonomi kreatif itu tugas dari beliau.
Karena beliau memang seorang pemimpin yang ada di tengah-tengah masyarakat. Itu arahan dari beliau.
Turun ke masyarakat itu kan sekaligus meningkatkan elektabilitas.
Itu adalah satu paket yang berjalan begitu ya.
Anda turun ke masyarakat, elektabilitas juga meningkat begitu.
Yang kami dengar juga selain meminta Anda turun ke masyarakat, Presiden juga mendorong Anda untuk maju terus.
ya tentunya kalau bagian daripada tugas dan fungsi saya ya memang itu harus jadi kewajiban kita menghadirkan suatu
Kalau bagian daripada tugas dan fungsi saya, ya memang itu harus jadi kewajiban kita menghadirkan suatu.
Misalnya saya ketemu sama pelaku ekonomi kreatif, sebut aja namanya Erwin.
Dia mengalami kesulitan nih, digitalisasi, pembiayaan.
Dan kalau kita memberikan bantuan, fasilitasi dan lain sebagainya.
Ya, itu merupakan tugas dan fungsi kita.
Nah, nanti dampak itu track recordnya dinilai masyarakat seperti apa.
Ya, ini merupakan tentunya nanti pandangan masyarakat terhadap kinerja kita.
Dan itu plus minusnya nanti akan diukur tersendiri dan mungkin menjadi pertimbangan dari partai politik.
Elektabilitas Anda tadi kan disurvei untuk capres tidak begitu tinggi ya Pak ya.
Tapi untuk cawapres cukup tinggi.
Nah, kalau di posisi capres itu elektabilitasnya yang tinggi adalah Ganjar Pranowo.
Kemudian Anies Baswedan dan juga Prabowo Subianto.
Anda sudah pernah berpasangan dengan Prabowo Subianto.
Di antara tiga tokoh itu kira-kira yang mana yang chemistry-nya masuk?
Saya di 2019 itu berpasangan sama Pak Prabowo itu suatu kehormatan.
Banyak belajar dari beliau dan ya chemistry kita sangat dapat.
Dan beliau sebagai tokoh yang senior banyak memberikan.
Dia luas banget kayak ensiklopedia berjalan gitu karena dia banyak baca kan.
Jadi mau sama Pak Prabowo lagi?
Ini kan ditanya satu-satu kan.
Jadi itu pandangan dan sama-sama kita di pemerintahan dan kita mengusung keberlanjutan pembangunan.
Karena apa yang sudah dicapai 10 tahun oleh pemerintahan Pak Jokowi ini.
Menurut kami berdua sebuah prestasi dan walaupun ada nanti penyesuaian.
Tema besarnya adalah keberlanjutan pembangunan dan percepatan untuk pencapaian target-target.
Supaya kita bisa mencapai Indonesia Maju, Indonesia Emas 2045.
Sama Pak Ganjar saya belum pernah berpasangan.
Tapi dari interaksi kami berhubungan baik dan juga ada beberapa program pariwisata.
yang kita kembali
yang kita kembali mengembangkan
Kebetulan destinasi super prioritas Borobudur itu ada di Jawa Tengah.
Jadi saya banyak berinteraksi.
Chemistry-nya juga dapat.
Sama Mas Anies itu tentunya pernah bermitra 2007.
Dan walaupun cuma setahun.
Kita berhasil memberikan kontribusi kepada pembangunan DKI saat itu.
Pamit diri dan di 2018 saya mundur sebagai konsekuensi.
Karena di 2018 itu sebetulnya saya tuh nggak perlu mundur jadi wakil gubernur.
Tapi saya memutuskan mundur saat itu dan saya sudah memberikan satu kesempatan.
Dan itu kesepakatan bahwa PKS lah yang akan menjadi.
Wakil gubernur karena waktu itu yang pengusungnya adalah Gerindra dan PKS.
Jadi waktu itu sebagai.
Konsekuensi dari pencalonan.
Sebagai wakil presiden saya juga mundur.
Sebagai wakil gubernur dan.
Kepada PKS untuk menggantikan.
Kadernya menggantikan saya di.
Di posisi wakil gubernur.
Tapi ini informasi yang kita dapatkan.
Banyak yang memasangkan.
Ada pusaran kekuasaan yang kemudian.
Memasangkan Ganjar dengan Sandi.
Masa Anda itu nggak dengar sih, Mas?
Ya, pasti ada berita.
Kalau saya lihat bahwa.
Demokrasi ini kembali lagi.
Suatu filosofi. Pertama.
Atau perubahan, kan seperti itu.
Dan saya mungkin ada di satu pilar.
Percepatan dan lain sebagainya.
Karena pola pemikiran.
Kita sama dan kita ada di dalam.
Klaster yang sama tentang keberlanjutan itu.
Para pengamat untuk.
Berpendapat seperti itu.
Tapi sekali lagi.
Ranahnya partai politik yang nanti akan menentukan.
Oke, kalau soal.
Ganjar dengan Sandi Anda nggak masalah.
Karena itu bagian dari continuity ya.
Keberlanjutan pembangunan. Tapi kalau dengan
Anies Baswedan bagaimana?
Karena posisi sekarang Anies Baswedan kan.
Dipersepsikan sebagai oposisi.
Lawan dari pemerintah membawa.
Slogan koalisi perubahan.
Nah, ini yang mesti kita
Pelajari dulu perubahannya apa.
Ini? Karena kalau perubahannya itu.
Harus betul-betul kalau dulu di DKI.
Ya kita memang koalisi perubahan.
Posisi yang memang.
Ingin mengubah arah pembangunan DKI saat itu.
Dan kali ini kalau di.
Melihat bahwa justru keberlanjutan.
Dan percepatan pembangunan.
Jadi nggak masuk ya?
Ya, kalau kita lihat masih.
Mesti dipelajari dulu.
Itu perubahannya di bidang apa?
Kalau di bidang ekonomi saya sangat tidak setuju.
Karena ekonomi kita sekarang.
Dalam trajektori yang sangat baik gitu loh.
Kalau justru percepatan dan keberlanjutan.
Dalam koridor mungkin itu bisa ada kesamaan titik pandang.
Tapi kalau tidak ya ini harus duduk dulu.
Tapi sekali lagi kita nggak usah berandai-andai lah.
Ini ranahnya partai politik.
Intinya pada ujungnya pimpinan partai politik ini.
Punya posisi sebagai negarawan.
Mereka akan memilih yang terbaik pasangannya.
dan siapapun harus siap dinominasikan atau siap juga tidak dinominasikan

Oke, jadi memasangkan kembali Anies Sandi itu agak sulit.
Karena informasi yang kita dapatkan setelah Pilgub DKI.
Hubungan Anda berdua kurang bagus gitu, kurang harmonis gitu Pak Sandi.
Sangat harmonis ya kita ya.
Jadi kalau dipasangkan lagi, kalau harmonis mau?
Kita bersahabat, tapi kan ini ranahnya partai politik.
Apalagi kalau partai politik ini mengusung ada perbedaan yang satu perubahan.
Yang satu ada keberlanjutan.
Jadi change atau continuity kan, itu aja.
Kalau change itu seperti apa?
Nah, ini kan nggak bisa kita tawarkan kepada masyarakat sesuatu yang rancu.
Harus jelas kita komunikasinya kepada masyarakat calon pemilih kita.
Platform apa yang kita usung.
Waktu di Pilpres 2019 jelas platform kita Indonesia Adil dan Makmur.
Dan sebagian diadopsi karena kita sekarang menjadi bagian dari pemerintahan Indonesia Maju.
Pimpinan Bapak Presiden Jokowi.
Nah, nanti yang di 2019 juga partai politik itu kan tentunya akan menentukan dulu platform.
Siapa nominasi presiden, siapa nominasi wakil presiden.
Tapi ini nih platform yang mereka akan usung.
Ini nih kisi kisinya dari segi bagaimana penciptaan lapangan kerja.
Ekonomi apa yang didukung.
Bagaimana dengan hilirisasi? Terus atau berhenti?
Bagaimana dengan
IKN.
Bagaimana dengan kebijakan lain?
Nah, ini yang harus disetujui dulu.
Kalau disetujui dan kita bisa sepakati, tanda tangan, baru pilih nominasi presiden sama wakil presiden.
Siapa, kan begitu konsepnya.
Oke, tampaknya Anda sangat berhati-hati sekali nih bicara soal hubungan dengan Anies Baswedan.
Berarti hubungan Anda dengan Anies dipengaruhi oleh kondisi politik hari ini ya?
Oleh poros politik hari ini, Pak Sandi?
Kita persahabatan selalu kalau kita lihat di level.
Karena politik itu tidak pernah tentang pribadi.
Kita hubungannya sangat baik.
Tapi kalau kita lihat kan dari ya yang mengamati secara keseluruhan itu selalu membawa ini ke dalam suatu sekat-sekat politik.
Buat saya itu politik ini justrunya harus dijadikan sebagai wahana bagi kita untuk mengadu gagasan kita.
Mengadu pemikiran kita dan tidak pernah tentang hubungan pribadi.
Oke. Terakhir Pak Sandi, kalau nanti partai politik akhirnya memutuskan Anda tidak bisa maju ataupun tidak memilih Anda sebagai kontestan pada kontestasi Pilpres 2024.
Rencana Anda apa? Apa yang akan dilakukan oleh Sandiaga Uno kalau tidak bisa bertarung di kontestasi Pilpres 2024?
Yang pasti nggak akan ngambil kerjaannya Nana.
Nah, kemarin udah coba jadi host.
Tapi kan udah menang penghargaan.
Udah berhasil itu.
Iya.
Tapi saya akan terus berkontribusi kepada bangsa dan negara, dan saya melihat bahwa ruang berkontribusi itu nggak sempit tapi sangat luas.
Jadi saya menyadari bahwa Pilpres 2024 ini miliknya anak-anak muda yang tadi, dan ini saatnya yang muda juga menawarkan gagasan.
Karena mereka-mereka ini.
Juga dari kaum perempuan yang sekarang ini semakin aktif.
Menjadi garda terdepan dalam pembangunan bangsa.
Saya akan tetap berjuang, berkontribusi kepada bangsa dan negara dalam mungkin kapasitas yang lain.
Tapi pengetahuan saya di bidang ekonomi untuk memberikan suatu inovasi dan membawa kemajuan bagi bangsa akan terus berlanjut.
Oke, terakhir sekali saya tadi belum menanyakan ini.
Sampai kapan pun Anda tidak akan keluar dari Gerindra.
Saya akan terus berkhidmat di Partai Gerindra dan saya akan mematuhi apa pun keputusan.
Tapi kalau Pak Prabowo memutuskan yang lain tentunya akan saya ikuti dengan segala konsekuensinya.
Karena itu merupakan arahan dari beliau sebagai ketua umum.
Jadi Anda akan tetap di Partai Gerindra apa pun keputusan Prabowo Subianto?
Ya, keputusan Pak Prabowo tentunya harus kita maknai.
Sebagai keputusan yang terbaik bagi bangsa dan negara.
Dan saya akan ikut dengan arahan beliau.
Dan saya yakin bahwa Pilpres 2024 ini keberlanjutan ekonomi dan pembangunan yang sudah dilakukan 10 tahun ini akan menjadi mungkin titik percepatan.
Dari pembangunan kita.
Dan keputusan partai partai politik yang nanti akan mengambil sikap di bulan Oktober dan bulan November tahun depan akan mencerminkan itu.